Citayam Fashion Week tengah menjadi fenomena terkini yang menyita perhatian banyak orang dari berbagai kalangan.
Bukan hanya sekadar tempat nongkrong, para remaja ini juga mencuri perhatian melalui gaya berbusananya yang unik.
Sudah bersama kami melalui sambungan daring dari Universitas Indonesia, sosiolog ada Ibu Ida Ruwaida.
Selamat siang, Bu Ida.
Bu Ida, kita bahas soal apa yang tengah menjadi sorotan.
Salam sehat, Bu Ida.
Sorotan publik, menjadi fenomena, kemudian menjadi polemik saat ini, yaitu fenomena Citayam Fashion Week.
Apakah Anda melihat ini merupakan gerakan organik akar rumput yang tumbuh kembangnya harus natural dan organik juga, Bu Ida?
Ya, saya sih melihatnya bahwa ini sebagai sebuah respon yang alamiah sebetulnya dari kelompok anak muda.
Terutama saya menyebutnya sebagai anak muda.
Yang marginal dan bahkan sebetulnya tereksklusi dari kebijakan pembangunan kota.
Nah, oleh sebab itu saya melihatnya sebagai sebuah ruang kreasi yang diciptakan oleh mereka tadi ya.
Karena mereka memang tidak bisa mengakses tempat-tempat nongkrong-nongkrong atau nongki-nongki cantik ya yang selama ini banyak dibangun.
Tapi kan kita memang lebih menyasar pada kelas menengah atas.
Tapi kalau Anda melihatnya tempat nongkrong kan banyak nih Bu Ida.
Kenapa sih mereka ini memilih justru di tempat keramaian yang banyak kalau kita lihat untuk mengambil foto sangat instagramable.
Dan juga bisa jadi konten di sosial media mereka.
Apa sebenarnya alasan mereka memilih tempat di SCBD ini?
Atau Sudirman, Citayam, Bojonggede, Depok.
Ya, kalau saya melihatnya kan sebetulnya kebetulan wilayah Dukuh Atas itu kan akses moda.
Transportasinya mudah begitu ya.
Jadi terutama kalau kita bicara dari wilayah-wilayah suburb begitu.
Suburban ya.
Dan memang cantik ya.
Dan area tersebut kan sebetulnya area yang memang dalam tanda kutip diciptakan sedemikian rupa.
Menjadi bagian dari tempat yang sebetulnya kita bisa apa namanya.
Memanfaatkannya untuk waktu senggang ataupun apa begitu.
Ya, kebetulan memang tengah kota di area yang menurut saya sangat apa namanya, mengundang gitu ya publik.
Untuk bisa duduk-duduk di situ ya, dekat dengan tempat-tempat yang sebetulnya memang dilekatkan.
Dengan kelompok kelas menengah atas kan, area bisnis dan pertokoan ya di sana ya.
Kantoran juga begitu.
Nah, kan wilayahnya memang cantik ya.
Saya kebetulan memang kemarin juga mengamati.
Secara langsung begitu ya.
Dan saya melihatnya sebetulnya mereka tidak mengganggu di dalam konteks.
Kalaupun kemacetan itu lebih karena banyak orang yang ingin tahu.
Tapi kan di area bawahnya.
Di mana mereka sebetulnya coba menunjukkan eksistensi diri, berekspresi.
Tidak terjadi kemacetan.
Hanya menjadi isu sebetulnya adalah penataan.
Penataan kalau menurut saya.
Tidak ada penataan.
Jadi kerumunan itu dibiarkan demikian saja begitu ya.
Tidak ada pengaturan dan terkesan memang terjadi pembiaran.
Penataan seperti apa yang Anda inginkan dari fenomena ini?
Ya, artinya kan begini.
Sebetulnya kita bisa, karena ini kan sudah cukup lama ya.
Saya kemarin juga mengomentari apakah ini lebih karena faktor kemarin kebetulan.
Liburan sekolah begitu ya.
Tapi kalau dilihat.
Jadi latar belakang remaja-remaja yang nongkrong-nongkrong itu kan.
Sebetulnya sebagian mereka putus sekolah gitu.
Dari aspek waktu kan sebetulnya bisa ditata ya Bang Heranov ya.
Apakah hanya sore sampai jam berapa, misalnya seperti itu.
Sepengetahuan saya mereka memang dibubarkan kalau lebih dari jam 10 begitu.
Nah, karena di hari weekend itu terlihat sekali ya.
Betapa banyak juga masyarakat yang ingin melihat.
Apa yang sebetulnya dicoba dilakukan.
Tapi karena terlalu banyak masyarakat sehingga mereka yang ingin tadi ya.
Artworknya itu ternyata tidak bisa karena terlalu penuh masyarakatnya begitu.
Nah, itu maksud saya kalau memang kita ingin memfasilitasi kan.
Harusnya bisa ya ditetapkan waktu-waktu tertentu sehingga masyarakat juga tahu.
Pada saat kapan mereka bisa hadir.
Itu memang.
Membuka ruang, memberikan ruang kreasi.
Buat anak-anak remaja yang tadi saya sebut sebagai kelompok yang
Marginalkan gitu ya.
Tapi mereka sebetulnya sangat kaya dengan kreativitas.
Bu Ida, ini kan menjadi sorotan kemudian menimbulkan keresahan di publik.
Karena mengganggu ketertiban.
Meskipun tadi Anda sebutkan ini sebenarnya tidak mengganggu keramaian.
Tapi yang perlu diperhatikan adalah bagaimana penataannya.
Tapi kan kemacetan juga ditimbulkan dari fenomena ini sebagai gambaran anak-anak yang tidak bersekolah.
Ramai sekali di sana.
Dan kalau kita lihat di media sosial mereka pulangnya pagi hari.
Tidurnya baru jam 4 pagi, Bu Ida.
Apa yang bisa Anda jawab soal ini?
Ya, saya kira ini kan keberadaan kita ya.
Artinya pelibatan berbagai kelompok masyarakat termasuk misalnya.
Bukan hanya oleh pihak polisi atau Satpol PP ya yang ada di sana ya menurut saya begitu ya.
Karena kan memang dari anak-anak itu yang saya lihat.
Sebetulnya anak-anak yang dalam tanda kutip sebetulnya memang harus dibilang ya.
Sebagian tuh anak jalanan.
Dalam pengertian mereka nggak betah di rumahnya.
Dan itu PR-nya panjang gitu.
Artinya tidak hanya bisa mengajak mereka langsung misalnya mengusir dan sebagainya begitu.
Karena ini PR untuk berbagai pihak untuk bisa sama-sama begitu ya.
Termasuk dari kami gitu ya.
Akademisi ataupun organisasi masyarakat sipil.
Kur, konsor.
Museum kan juga ada.

sebetulnya bisa berdua bersama sama
Karena pengalaman kami di Departemen Sosiologi ya mendampingi anak-anak nongkrong-nongkrong seperti ini.
Itu masalahnya sebetulnya bisa dari keluarga, komunitas.
Bahkan mereka terstigma lingkungan tempat tinggalnya sendiri.
Itu juga di apa namanya PR bagaimana sebetulnya kita bisa merangkul.
Sebagai pihak dan sama-sama mendampingi kelompok remaja ini.
Kalau Anda melihatnya bagaimana fenomena fashion show ini atau SCBD Fashion Week ini?
Di jalanan juga digunakan oleh komunitas lain untuk tampil unjuk gigi ya.
Seperti kalangan artis yang ikut berlenggak-lenggok di Zebra Cross SCBD.
Apakah ini menunjukkan adanya gap kesenjangan sosial yang terjadi di republik ini?
Kalau gap saya kira kita udah apa namanya tahu lah ya.
Gini rasio di masyarakat kita ya di Indonesia begitu.
Tapi kan yang menurut saya perlu diperhatikan itu adalah terbatasan ruang publik yang bisa digunakan oleh para remaja dari kelas tengah bawah.
Nah, ketika mereka mencoba memanfaatkan ruang publik yang sebenarnya memang dibuka ya.
Terbuka untuk warga siapa pun.
Ini terus kemudian dimanfaatkan oleh kelompok-kelompok menengah atas yang lebih banyak.
Pilihan gitu ya, lebih banyak pilihan loh kalau menengah atas gitu.
Nah, itu yang sebetulnya perlu dicermati begitu.
Apakah mereka kurang ruang-ruang publik yang sebetulnya mereka bisa tampil dan eksis?
Nah, sementara ketika ada kelompok lapis bawah yang tadi saya bilang remaja marginal.
Kenapa terus kemudian ruang yang sangat terbatas ini pun dimanfaatkan oleh mereka gitu.
Itu pertanyaan saya sebetulnya.
Dan kan kemudian dianggap.
Melabel, menstigma bahwa itu membuat wilayah mereka menjadi kumuh dan sebagainya.
Itu yang tadi saya sebut gitu ya.
Harus diurai bahwa ini sebetulnya ruang publik yang harusnya bisa dicoba ditata bagaimana pemanfaatannya.
Tanpa mematikan kreativitas dari remaja-remaja yang dalam berbagai aspek termarginalkan.
Kalau dalam kacamata.
Saya melihatnya seperti itu.
Pertanyaannya kan tadi Anda katakan masih kurang nggak nih?
Kalau menengah atas masih unjuk gigi, masih tampil di Fashion Week di Citayam ini.
Tapi kalau kita berbicara menengah atas,
Justru kalau sering terjadi pendaftaran hak paten masih menjadi apa ya?
Kalau kita simak dari laporan teman kami.
Baim Wong pihaknya masih terdaftar di Haki Kemenkumham.
Tanggapan Anda seperti apa?
Nah, itu yang jadi.
Sebetulnya kalau di media kan sudah di.
Dengan menurut saya dengan statement yang sangat menohok sebetulnya.
Itu kan menurut saya kita harus berhati-hati ya.
Apalagi saya melihat juga ya tayangan.
Dari pihak yang bersangkutan ya.
Juta gitu ya ditunjukkan gitu ya.
Keluarga yang sebetulnya.
Untuk bisa mengumpulkan ratusan ribu untuk kebutuhan makan sehari-hari.
Apa sebetulnya motivasinya?
Apakah sebetulnya memang dalam rangka yang
Ekspektasi saya gitu ya.
Sebetulnya mereka melakukan pendampingan.
Bukan mengambil alih.
Kan kesannya memang mengambil alih ya.
Gitu. Kalau ruang-ruang yang
Lebih luas pada kelompok.
Gitu ya, itu sepakat sekali Anda katakan.
Di tengah fenomena ini.
Kalau Anda berpendapat.
Tadi yang saya sampaikan ya, karena kami pernah mendampingi.
Satu kelompok di Jakarta Pusat.
Yang memang ruang-ruang untuk berkreasi.
Makanya kemudian kan waktu itu di.
Usulkan di DKI Jakarta.
Ada apa yang disebut sebagai.
Kan gitu ya.
Karena ada banyak tanah-tanah kosong.
Yang sebenarnya bisa dimanfaatkan.
Untuk kegiatan-kegiatan warga.
Tanpa ada pungutan dan sebagainya.
Dan lintas kelas.
Harusnya kan seperti itu.
Tapi kan mereka itu di
Tinggal di daerah kumuh.
Padat dan sebagainya.
Nah, Anda bisa bayangkan juga.
Kita bicara masyarakat urban.
Penyangga ibu kota.
Yang sebetulnya lebih banyak.
Pembangunan untuk kebutuhan pemukiman.
Dan sangat terbatas juga.
Yang menyediakan untuk aktivitas.
Bu Ida, ini saya mengutip.
Informasi terbaru dari.
Kepala Suku Dinas Sosial Jakpus.
Pak Abdul Salam.
Kepada kami menyatakan bahwa.
Sejumlah remaja laki-laki.
Yang berdandan perempuan ini akan.
Ditindaklanjuti akan dilakukan.
Penindakan seperti akan dipindahkan.
Apakah tepat dengan langkah ini?
Saya sering kali melihatnya apa namanya?
Katanya terlalu reaktif ya.
Menurut saya begitu ya.
Kalau coba dilihat di media sosial ya.
Itu sebetulnya sesuatu hal yang
Ya, sangat ini ya di media.
Sosial.
Di dunia virtual.
Yang terus mereka coba.
Menuangkannya di dunia.
Nah, artinya memang.
Untuk bisa langsung apakah.
Kemudian itu menyelesaikan masalah?
Panjang ya menurut saya.
Bukan hanya dari gaya berpakaian.
Kalau kita menyebutnya sebagai gender expression.
Apakah itu terus.
Kemudian ada kaitannya.
Dengan hal-hal lainnya.
Anak-anak muda ini kan.
Sebetulnya selain butuh ruang-ruang.
Mungkin yang juga jadi penting.
Sebetulnya membuka ruang-ruang dialog ya.
Jangan terlalu cepat kita memberi.
Kemudian akhirnya menganggap mereka.
Sebagai bagian yang harus.
Mengalami rehabilitasi sosial dan.
Baik, karena Jakarta.
Banyak orang berasal dari mana saja.
Berdatangan untuk mencari uang.
Begitu ya Bu Ida.
Bu Ida, terakhir.
Kalau Anda melihatnya.
Sikap pemerintah seperti apa ke depannya?
Apakah masyarakat kita
Memang butuh CV ke depannya?
Karena fungsi negara itu kan.
Fasilitasi juga begitu.
Yang menjadi penting adalah.
Yang juga kultural.
Ruang yang sebetulnya lebih.
Mereka untuk bisa.
Secara seni dan sebagainya begitu.
Harus pendekatan yang kultural.
Apa tadi ya.
Tapi kita butuh CFD.
Nggak sih Bu?
Ini kan dilihat sebagai.
Kalau menurut saya.
Di dalam pengertian.
Bahwa kita memberikan ruang kreasi.
Jadi mereka memproduksi.
Tidak terjadi pembiaran.
Yang saya sebut.
Misalnya seperti itu ya.
Dalam tanda kutip ya.
Yang tadi ya.
Karena kita berhadapan.
Dalam tanda kutip.
Sosiolog dari Universitas Indonesia.